Sebelum perkara Banten beralih ke Sumatera Barat.
Mohon penjelasan sepanjang yang kami ketahui dari permohonan.
Yang pertama seperti permohonan Partai Demokrat.
Itu yang mengajukan permohonan adalah.
Partai dalam hal ini ditandatangani oleh ketua umum dan sekjen.
Kemudian P3 juga demikian, ditandai ketua umum dan sekjen.
Namun perkara 135, 101, 64, 95, 84, 77, dan 70.
Pengetahuan kami tidak ada.
Terserah Bapak nanti merespon itu kok sampaikan.
Itu kan satu kesatuan dengan penilaian mahkamah.
Dan juga masing masing punya jawaban dan keterangan nanti.
Bisa diregister itu pertanyaan saya sebetulnya. Loh.
Pengadilan tidak boleh menolak perkara, Pak.
Jangan mempersoalkan bisa diregister.
Tujuh perkara yang kami tangani memang itu.
Pemohonnya adalah pemohon persorangan.
Yang telah mendapat persetujuan tertulis dari DPP partai.
Dan permohonan tertulis itu kami.
Kami lampirkan pada saat mendaftar.
Dibaca Pak Hasim.
Jangan-jangan ada Bapak buru-buru menilai.
Kok perkara kayak gitu didaftar gimana sih?